Seluruh masyarakat Indonesia, khususnya juga masyarakat di Aceh, bahwa.
Pertama, kami minta maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia, khususnya juga masyarakat di Aceh.
Bahwa ada caleg PKS terpilih di Kabupaten Aceh Tamiang yang ditangkap oleh aparat penegak hukum.
Terkait dengan peredaran gelap narkoba.
Dan tentu saja yang bersangkutan sudah diproses dan akan dipecat ya, dari caleg terpilih.
Dan tentu ini sesuatu yang tidak kami kehendaki.
Kami juga tidak mengetahui secara persis kegiatannya selama ini.
Tapi ya kami berterima kasih kepada aparat penegak hukum ya, dan mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran.
Bagi PKS dan juga partai-partai lain terkait dengan sindikat peredaran gelap narkoba.
Jadi secara administrasi dia sudah diproses untuk diganti, ya, dan dengan caleg terpilih.
Dan tentu saja ini sesuatu yang memang bahagian dari prosedur ketika.
Anggota atau caleg terpilih yang mengalami masalah hukum.
Ya tadi langkah administrasinya mengganti, memecat ya yang bersangkutan.
Sebab dia adalah caleg eksternal.
Jadi yang bersangkutan itu adalah caleg eksternal.
Yang mendaftar ke PKS untuk menjadi caleg daripada DPRD Kabupaten Aceh Tamiang.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.